Bea Cukai kemudian mengeluarkan aturan baru juga soal barang-barang bawaan yang dibawa dari luar negeri.
Jadi catat ya untuk Anda yang mau jalan-jalan ke luar negeri atau mungkin Anda yang suka open jastip.
Barang-barang apa saja sih yang aturannya diperketat oleh Bea Cukai? Kita mulai daftar pertama, Saudara.
Ini adalah tiga barang pertama yang masuk dalam aturan baru.
Yang pertama ada hewan dan juga produk hewan.
Aturan maksimal bawaan bea cukai adalah seberat 5 kg dengan nilai tak lebih dari 1.500 dolar per penumpang.
Atau kalau kita rupiahin sekitar 23 juta rupiah.
Untuk hewan dan produk hewan ini artinya termasuk dengan makanan yang bahan bakunya adalah dari hewan, misalnya ayam atau juga sapi.
Lalu barang kedua adalah hasil perikanan yang juga dibatasi dengan berat maksimal adalah 25 kg.
Per bawaan atau per pengiriman.
Sementara barang ketiga adalah hasil mutiara dengan harga maksimalnya atau free on board ini 1.500 dolar, artinya sama tadi 23 juta rupiah.
Nah, aturan baru yang dibuat oleh Bea Cukai ini sebenarnya adalah penerapan dari Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 36 Tahun 2023 tentang kebijakan dan pengaturan impor.
Lalu ada masa transisi sampai pada 10 Maret kemarin akhirnya resmi berlaku di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Ini tiga benda awal, kita geser lagi ke barang lainnya.
Tiga barang lainnya ada juga produk beras, lalu juga jagung, gula, bawang putih, dan produk hortikultura maksimal 5 kg dan tidak melebihi 1.500 dolar per penumpang.
Lalu barang kedua, laptop, tablet, dan HP ini masing-masing penumpang maksimal 2 unit per orang.
Saudara, ini juga ada catatan untuk barang ini adalah dalam satu kedatangan dalam jangka waktu 1 tahun.
Jadi kalau Anda misalnya keluar negeri setahun sampai 4 kali, nah nggak boleh tuh dalam 4 kali kunjungan Anda membawa 4 laptop, tablet, atau HP.
Karena hanya satu saja dalam jangka waktu 1 tahun.
Nah, tapi ingat juga ya saudara, kalau barang seperti handphone atau ponsel yang Anda beli dari luar negeri, Anda tetap harus mendaftarkan IMEI di Indonesia setelah Anda beli di luar negeri supaya nantinya nggak kena blokir.
Kita lanjut ke barang ketiga, yaitu elektronik.
Lebih elektronik ini sama 1.500 dolar dan maksimal 5 unit.
Ini berarti 23 juta rupiah nilainya sama, termasuk misalnya Anda mau beli hand,
TV atau sekarang lagi viral juga hair dryer gitu ya.
Nah, itu juga Anda bisa beli dengan aturan 1.500 dolar.
Nah, berlakunya aturan ini nggak hanya untuk barang bawaan yang dibawa penumpang ke bandara alias hand carry di Soekarno-Hatta.
Tapi yang juga melalui terminal kargo bandara ini juga berlaku.
Daftar selanjutnya, saudara, yang cukup bikin deg-degan nih dan banyak dapat sorotan dari warganet adalah soal
Jadi kalau tas saudara maksimal ini 1.500 dolar, 23 juta rupiah.
Jadi kalau Anda beli tas yang harganya 40 juta rupiah ini sudah menyalahi aturan bea cukai yang baru.
Lalu juga ada sepatu dan sandal masing-masing 2 pasang per penumpang.
Dua pasang untuk sepatu dan juga sendal.
Tapi selain dua ini yang juga jadi sorotan adalah soal barang tekstil yang jadi aturan.
Jadi barang tekstil ini, barang tekstil jadi maksimal aturannya hanya 5 pieces, saudara.
Pieces yang bisa Anda beli dari luar negeri. Ini nggak hanya baju, tapi juga terhitung misalnya Anda beli selimut, taplak, spray, gorden, itu masuk dalam sektor barang tekstil jadi.
Hanya 5 pieces per penumpang.
Lalu yang terakhir ada minuman beralkohol dengan berat maksimal 1 liter.
Ini dibuat oleh Bea Cukai lalu juga diatur oleh Permendag, awalnya adalah untuk melindungi barang buatan dalam negeri.
Apalagi sekarang marak kan produk-produk yang dibawa oleh jastiper.
Jastiper ini dari negara lain, lalu bisa dibeli oleh masyarakat dengan mudah tanpa adanya pajak dan dijual kembali.
Ini yang banyak dilakukan adalah terutama untuk tadi tekstil, sepatu, sendal, dan juga tas.
Nah, Badan Pusat Statistik, Saudara, tahun lalu mencatat impor
Indonesia sebenarnya sudah turun nih 6,55% dibandingkan dengan tahun sebelumnya di 2020.
Aturan ini diharapkan juga bisa membuat angka impor semakin tertekan.
Kita lihat barang terakhir, saudara, yang harus dicatat apa sih yang aturan barunya.
Yang pertama ada, ini adalah barang ke 7 berarti mainan $1.500, 23 juta rupiah.
Dan yang terakhir juga ada sepeda maksimal hanya 2 unit.
Yang awalnya sebenarnya bagus, tapi kok bikin warganet protes gitu.
Nah, aturan ini banyak disorot karena kok kayaknya nggak merata ya.
Kadang-kadang aturan ini hanya berlaku untuk masyarakat kelas menengah aja nih yang diperketat.
Tapi masih ada potensi masyarakat kelas menengah atas yang kenal ordal misalnya.
Kenal ordal bea cukai, bisa beli dan membawa barang ratusan juta rupiah, lolos-lolos aja dari aturan bea cukai ini.